Pangeran yang bersyukur. Hutan adalah tempat yang mempesona dan juga damai.
Damai, dengan cerita dan makhluk dengan rahasia yang dalam dan gelap. Di tengah-tengah hutan seperti itu, seorang raja telah menyimpang dari jalannya yang biasa. Berkeliaran di hutan, dia khawatir dia tidak akan pernah menemukan jalan keluar. Saat itu, dia menemukan seorang pria yang tampak aneh.
Dia memegang tongkat untuk berdiri dan janggutnya sangat panjang hingga menyentuh tanah.
Siapa kau? Apa yang kau lakukan di sini di hutanku?
Apa kau tersesat, petani?
Aku bukan petani. Aku adalah raja dari negeri negeri ini.
Tapi ya, aku tersesat.
Bisakah kau membantuku?
Ah, kau bilang kau adalah raja.
Sangat bagus itu.
Ya, rajaku, hutan hutan ini adalah milikku dan hanya aku yang tahu jalan keluar dari sini.
Aku bisa menunjukkannya padamu, tetapi aku ingin sesuatu sebagai imbalan.
Sang raja terkejut oleh perilaku orang tua itu.
Harus kembali ke rumah.
Dia harus bersama istri dan anaknya yang baru lahir.
Apa yang kau inginkan sebagai imbalannya? Sebutkan harganya.
Aku tidak membutuhkan hal-hal itu.
Apa aku terlihat seperti itu?
Kau harus berjanji kepadaku bahwa ketika aku memastikan kau mencapai gerbang kerajaan.
Apa pun yang keluar terlebih dulu.
Kau akan memberiku imbalan itu.
Aku akan memberimu satu hari.
Kau harus berjanji bahwa itu akan menjadi milikku selamanya.
Bisa jadi apa saja yang bisa keluar.
Raja berpikir sendiri.
Tetapi kemudian dia tahu bahwa dia telah terlalu lama berkeliaran.
Semua orang khawatir tentang dia.
Dia mengambil keputusan.
Dia menjabat tangan orang tua itu dan menyetujui kesepakatan mereka.
Mengikuti lelaki tua yang bungkuk itu melewati hutan.
Raja kadang-kadang merasa geli dan terkejut dengan kecepatan dan keleluasaan si lelaki tua itu.
Hampir saja dia akan membawanya melalui danau dan melalui ruang-ruang kecil.
Tetapi entah bagaimana bergerak maju.
Pada akhirnya, Pak Tua tetap setia pada kata-katanya.
Akhirnya, dia memastikan raja menemukan jalan pulang.
Ingatlah pada janjimu, rajaku.
Sang raja disambut dengan bunga dan teriakan.
Orang-orang sangat gembira melihatnya dalam keadaan utuh.
Tapi satu orang menangis dalam sukacita, dan dia adalah sang ratu.
Sebelum sang raja bisa mengatakan apa saja.
Dia bergegas ke arahnya dengan putra sulung mereka di dalam gendongannya.
Dan melintasi gerbang menjadi hal pertama yang bisa dilihat Pak Tua.
Ketika dia melihat anak itu.
Lelaki tua itu tersenyum.
Raja berbalik dan menatapnya ketika dia berjalan ke hutan.
Rajaku, kau terlihat khawatir. Apa itu?
Katakan padaku apa yang mengganggumu.
Apakah kau tidak bahagia berada di rumah?
Tidak, itu tidak benar.
Aku sangat senang berada di rumah dan bersama istri dan putraku.
Tapi aku telah membuat kesalahan besar, sayangku.
Raja memberitahu ratu segalanya.
Setiap detil kecil yang tidak disadarinya.
Sang ratu terkejut dengan cerita itu.
Dan mereka berdua bertanya-tanya apa yang akan mereka lakukan sekarang.
Aku mungkin punya ide.
Sang raja memanggil menterinya dan bertanya apakah ada anak yang lahir pada hari yang sama dengan putranya.
Menteri mengkonfirmasi bahwa ada seorang gadis kecil lahir dari pasangan petani pada malam yang sama dengan sang pangeran.
Raja memanggil pasangan itu dan bayinya ke kamarnya.
Rajaku, apa kau memanggil kami? Bagaimana orang sepertiku dapat melayanimu?
Saudaraku, rajamu ini meminta bantuan besar kepadamu.
Yang harus kau tahu, ini adalah bantuan yang sangat sulit.
Tapi sebagai imbalannya, aku akan memberikan kau hadiah besar untuk pengorbananmu pada kerajaan ini.
Sang raja berbicara kepada petani, menjelaskan semuanya.
Mengetahui itu akan menjadi keputusan sulit baginya, dia meminta putri petani yang baru lahir itu untuk menggantikan putranya dan diserahkan kepada lelaki tua itu.
Sang raja berjanji untuk menjaga pasangan petani itu selamanya jika mereka mau berkorban.
Pagi berikutnya, lelaki tua itu berdiri di tepi hutan, menunggu raja tiba.
Beberapa waktu telah berlalu dan kemudian gerbang dibuka.
Sang raja berjalan di atas kudanya ke arah Pak Tua, menatapnya dengan marah.
Dia turun dari kuda tingginya dan dalam keranjang kecil ditutupi kain putih.
Dia menyerahkan bayi kecil yang menangis kepada lelaki tua itu.
Orang tua itu tersenyum dengan jahat, sangat jahat.
Dia senang mendapatkan apa yang diinginkannya.
Mencengkram keranjang, ia tertatih tatih ke hutan dan mengambil bayi perempuan itu.
mencengkram keranjang ia tertatih tati ke hutan dan mengambil bayi perempuan itu
Karena keduanya menghilang ke hutan.

Bertahun-tahun kemudian, sang pangeran tumbuh.
Dia baik, cerdas, dan membantu semua orang di sekitarnya.
Itu sangat menyenangkan melihat kerajaan yang dibangun ayahku dalam kondisi baik.
Rakyatnya senang, mereka punya makanan, dan mereka punya pekerjaan.
Apalagi yang diinginkan seorang raja?
Sementara sang pangeran berjalan dengan gembira melewati jalan-jalan.
Di kejauhan istri petani menatapnya.
Dia menatap suaminya yang menggelengkan kepalanya.
Tetapi ketika dia berbalik, dia berlari ke pangeran, berdiri di depannya dan menghalangi jalannya.
Kau mungkin tidak mengenali aku, pangeran.
Tapi aku harus mengatakan ini padamu.
ya raja adalah orang baik dia telah mengurus kerajaannya
Adalah orang baik. Dia telah mengurus kerajaannya.
Tetapi berapa biayanya?
Dia.
Milikmu. Di rumah kita.
Tanyakan kepadanya tentang anakku, anak perempuanku.
Pangeran khawatir dia tidak tahu tentang apa yang wanita itu bicarakan.
Di meja makan malam itu, pangeran bertanya kepada orang tuanya tentang apa yang terjadi.
Jujurlah padaku, Ayah, apakah wanita itu berbohong?

Sang raja mengungkapkan segalanya tentang perjalanannya ke hutan, tentang Pak Tua.
Sebuah janji dan pengorbanan untuk kemuliaan kerajaan.
Aku harus menemukannya.
Ini semua karena pengorbanan dia. Aku bisa berdiri di sini.
Aku tidak bisa menjadi pangeran atau raja sampai dia bebas.
Aku akan membawanya kembali atau menggantikannya.
Apa ini bisa dipahami?
Ayahku.
Kau harus lakukan apa yang kau anggap benar.
Seperti yang aku lakukan.
Kemudian keesokan paginya, dia mengenakan pakaian biasa dari orang biasa untuk menyembunyikan identitasnya.
Membawa bersamanya sekotak benih.
Sehingga jika dia tersesat di hutan, dia bisa menemukan jalan untuk kembali pulang.
Jadi sekali lagi, sama seperti ayahnya.
Sang pangeran berkeliaran di hutan tanpa akhir.
Pangeran berkeliaran selama beberapa hari.
Lelah setelah beberapa hari, akhirnya ia tertidur di hutan.
Di tengah malam, dia terbangun oleh tongkat yang berat.
Oi, oi, ini hutanku. Beraninya kau tidur di dalamnya tanpa izinku.
Kau pikir kau siapa? Bangsawan?
Bangunlah kau orang yang tidak berguna.
Pangeran terbangun. Antara takut dan senang dia melihat pak tua itu.
Orang tua itu tampak sama. Dia berjalan dengan pincang dan tampak kesal.
Aku minta maaf, Tuan, tetapi aku butuh pekerjaan. Aku lapar dan aku bisa bekerja.
Jika kau dapat memberikanku makanan dan dapat memberiku pekerjaan, aku akan sangat berterima kasih.
Kau terlihat seperti pria yang baik hati.
Orang tua itu tidak terlihat baik ataupun murah hati.
Tetapi dia menyadari bahwa bocah ini bisa berguna baginya.
Ya, kau bisa berguna bagiku.
Kau harus mengikuti aturanku dan kau akan diberi makan dan diurus.
Tapi jika kau langgar satu aturan itu, dan aku akan membuatmu membayarnya.
Apa kau mengerti?
Orang tua itu menggunakan sihir untuk membutakan pangeran dan membimbingnya melewati hutan.
Pangeran ingat untuk menjatuhkan biji-bijian yang dibawanya.
Orang tua itu sekali lagi menikmati kecelakaan kecil.
Pangeran jatuh ke danau, menabrakkan wajahnya ke pohon, dan semua kejadian itu dinikmati oleh lelaki tua itu.
Dan akhirnya mereka sampai di rumah si lelaki tua.
Di sinilah kau akan tidur.
Kau tidak akan bicara kepada siapa pun atau mempertanyakan apa pun.
Kau akan melakukan apa yang kuperintahkan.
Sepakat, makan malam ada di dalam dan besok kau mulai bekerja.
Pangeran setuju ketika pria tua itu pergi.
Dia menjatuhkan tasnya, dia gugup tentang bagaimana keadaannya.
Waktu telah berlalu dan tibalah saatnya malam.
Ketika seorang gadis berjalan ke arahnya, dia menyenggolnya dua kali, lalu tiga kali, dan akhirnya menendangnya.
Sudah waktunya untuk bangun, hai tukang tidur. Ada makanan untuk dimakan.
Kau akan memiliki banyak pekerjaan yang harus dilakukan besok.
Lelaki tua itu tidak akan membiarkanmu beristirahat lagi. Sebaiknya kau makan saja sekarang.
Bersama mereka berjalan di dalam.
Pangeran tahu dalam hatinya.
Bahwa ini adalah gadis itu.
Gadis yang sedang dia cari.
Dan dia telah menemukannya.
Mereka duduk bersama di meja makan.
Gadis itu berjalan mondar mandir dari dapur menyajikan makanan pada mereka.
Pangeran tidak bisa berhenti menatap gadis itu.
Di pagi hari, Pak Tua memberi pangeran banyak tugas untuk diselesaikan.
Dari mengumpulkan buah dari pohon tertinggi, mengambil air dari danau.
Membersihkan kaki troll, dan menyikat gigi lelaki tua itu.
Sang pangeran harus melakukan segalanya.
Selama ini berlangsung, gadis itu mengawasinya.
Prihatin tapi juga bangga.
Semua dengan senyum di wajahnya.
Namun akhirnya, sang pangeran diberikan tugas yang sangat sulit.
Dia diminta untuk pergi ke padang rumput.
Dan memotong cukup jerami untuk memberi makan kuda selama seminggu.
Kalau tidak, ia tidak akan menerima makanan selama 3 hari.
Tugas apa yang dia berikan padamu?
Dia ingin aku memotong semua ini dalam satu hari. Bagaimana aku bisa?
Oh, kau yang tidak beruntung.
Dengarkan apa yang aku katakan. Ini adalah satu-satunya jalan keluar untukmu.
Dengan demikian, pangeran membawa dua kuda dari istal ke ladang jerami.
Dia memotong beberapa jerami kecil, memegangnya di depan kuda.
Dia mengikat mereka bersama-sama.
Dan mulai berkuda melintasi padang rumput dengan sabit besar di tangannya.
Yang mengembirakan, rencana itu berhasil.
Pada akhir hari, semua jerami di ladang telah dipotong.
Anak laki-laki itu duduk di atas kuda yang lelah.
Dan memberi mereka makan ketika mereka perlahan lahan berjalan menuju rumah lelaki tua itu.
Gadis itu tersenyum ketika melihatnya.
Lelaki tua itu tampak kesal.
Lalu keesokan paginya.
Aku punya sesuatu yang lain untukmu.
Ini adalah sapi hitam yang sangat berharga.
Kau harus memerah susunya.
Persediaan susuku sudah habis.
Perah susunya sedikit demi sedikit sehingga aku tidak akan lapar lagi.
Perah semua susunya.
Semua dalam satu hari? Bagaimana mungkin?
Ya, jangan pulang jika kau tidak dapat menyelesaikan tugas ini.
Pangeran mencoba beberapa kali.
Ia dipukul dan ditendang di wajah beberapa kali oleh sapi.
Akhirnya ia duduk dan menyerah.
Dia menunggu gadis itu, berharap dia akan muncul dan menyelamatkannya.
Apa yang akan kau lakukan tanpaku?
Gadis itu membantu sang pangeran lagi.
Membantunya menghangatkan tangannya.
Saat sang pangeran menggunakan tangan hangat untuk memerah susu, dia mulai merespon.
Ember demi ember diisi dengan susu sapi hitam saat gadis itu berharap keberuntungan pangeran dan membiarkannya mengerjakan sisanya.
Menjelang akhir hari, 20 ember susu telah penuh.
Cukup untuk bertahan lama di rumah mereka.
Orang tua itu datang untuk melihat seorang pangeran.
Yang tersenyum sambil meminum segelas susu.
Dia mengangkat gelas.
Orang tua itu terlihat sangat marah.
Aku tahu caranya.
Tapi kau entah bagaimana telah melanggar peraturanku.
Tugas-tugas ini dimaksudkan untukmu sendiri.
Kau telah meminta bantuannya.
Aku tidak mau ditipu.
Pergilah dari hadapanku.
Aku yang membantunya.
Penyihir itu sekarang dalam bentuk aslinya.
Meminta anak itu meninggalkan rumahnya pada pagi hari dan tidak pernah kembali.
Di situlah kekuatannya berada.
Aku tidak bisa berada lagi di sini.
Aku ingin melihat dunia.
Dia telah mengurung troll dan juga aku.
Sang pangeran memandang troll dengan sedih dan mengerahkan keberaniannya.
Dia tahu apa yang harus dia lakukan.
Dia mencintai gadis ini dan dia tidak bisa meninggalkannya di sana.
Dia menjatuhkan tasnya.
Mengambil kapak di dekatnya.
Dan dia membebaskan troll.
Dan bersama-sama mereka merangkak ke jendela di tempat gadis itu berada.
Mereka mencari penyihir.
Berjalan diam-diam melewati rumah.
Mereka mencapai kamar terbesar di rumah.
Di dalam, mereka menemukan sang penyihir bangun dan memegangi tangan gadis itu sambil tertawa.
Kau pikir kau bisa mengalahkanku?
Itu tidak mungkin, pemuda.
Tapi sang pangeran tidak takut.
Dia dan troll bersama-sama berlari ke arah si penyihir.
Memberinya dua target untuk memukul dan membuatnya sulit.
Dan itu berhasil.
Sementara troll itu memukul, pangeran mendorong penyihir dan memegang tongkat.
Membebaskan gadis itu dan berlari ke sisi troll.
Kau tidak akan menyakiti siapa pun lagi.
Ketika tongkat ajaib itu rusak, lelaki tua itu jatuh ke tanah.
Dia berubah dan kembali menjadi tua.
Mengangkat tangannya, meminta belas kasihan.
Kami akan meninggalkan tempat ini.
Kau tidak akan menyakiti siapa pun lagi.
Tidak ada janji yang harus ditepati lagi.
Tidak ada lagi tugas untukmu.
Aku adalah pangeranmu.
Kau akan menaatiku.
Kami meninggalkan tempat ini dan kau tidak akan pernah terlihat lagi.
Dan ketika mereka meninggalkan rumah lelaki tua itu.
Mereka menemukan jejak benih yang ditinggalkan oleh pangeran.
Benih-benih itu telah berubah menjadi jejak mawar.
Sambil memegangi tangan mereka.
Mereka berjalan menuju kerajaan.
Dengan troll di belakang mereka tentu saja.
Sang pangeran memperkenalkan gadis itu kepada orang tuanya.
Dan juga pada raja dan ratu.
Ada sukacita di dalam kerajaan dan kasih di hati setiap orang-orang.
Dia akan menjadi ratuku.
Dia berani dan cerdas, hebat dan cantik.
Aku tidak bisa meminta lebih dari itu.
aku akan mencari dia
Dan bersama-sama mereka hidup bahagia selamanya.